Untuk terus melakukan pembenahan khususnya kepolisian lalu lintas.
Kepala Korps Lalu Lintas Irjen Pol Firman Shantyabudi melakukan serah terima jabatan.
Jajaran pejabat utama Korlantas Polri.
Salah satu di antaranya adalah Brigjen Pol Yusri Yunus yang sebelumnya menjabat
Sebagai Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Sejumlah pejabat yang mendapatkan posisi baru di Korps Lalu Lintas di antaranya.
Brigjen Pol Aan Suhanan yang sebelumnya menempati Direktur Samapta Korsabhara Baharkam Polri.
Kini menempati posisi Direktur Penegakan Hukum.
Sedangkan Brigjen Yusri Yunus sebagai Direktur Registrasi dan Identifikasi Kendaraan Bermotor.
Atau Dirregident Kakor Lantas Polri.
Dalam pergantian jabatan tersebut, Kakor Lantas Polri berharap agar kepolisian lalu lintas
Melakukan pembenahan dan perbaikan citra Polantas di tengah masyarakat yang kini
Sedang disorot perilaku dan tindakannya di lapangan.
Agar Korps Lalu Lintas terus.
Melakukan pembenahan-pembenahan supaya bisa menjadi postur Polri lalu lintas yang diharapkan oleh masyarakat.